Sih ngapain sih makan yang coklat?
Jadi gini kan.
Ya udah sih, lebay banget.
Udah. Itu ketemu gak? Gue di atas nggak nemuin apa-apa soalnya.
Terakhir yang belum gue.
Yang belum gue.
Yaudah, cek kalau gitu.
Kangen sama jodoh lu. Jangan lama-lama ya.
Oh, gue pasti kangen sama jodoh gue sih.
Kerupuk kulit pakai makan martabak coklatnya lagi.
Ini gimana kalau kerupuk kulit malah ketiduran duluan?
Kalau menurut abang ini nilai.
Nilai martabak coklat ini berapa?
1 sampai 10, Bang.
Agak-agak ini orangnya.
Eh, tujuh dari.
Itu tandanya abang tuh nggak menikmati dengan baik tiap gigitannya.
Orang customer saya itu selalu bilangnya 11, 12, ini 7 gimana?
Semua makan juga dong.
Coba. Nah.
Paten. Kali ini berapa nilainya, Bang?
Oke lah, 10 nih, 10.
Nah, jujur nggak nih? Jujur, jujur.
Senang kali aku nih.
Kalau ini kan aku bisa cepet pulang ini.
Bener kan aku?
Jujur kan aku.
Ini biar nonton filmnya nanti tuh.
Jadi kau nonton filmnya, ah, kau udah kenyang sama martabak ini yang coklat. Ih. Lagi nih? Lagi lah. Ya deh. Iya. Enak sih. Mata nih.
Sama anak IPS. Bener kata si Edi, tadi kita ketemu Farel dan lo kan ngancem untuk ngabisin Nadif.
Itu nggak sadarkan diri. Apalagi kita tuh.
Percuma, Di, anak IPS tuh gak akan denger alasan kita.
Ya terserah mereka mau percaya atau enggak.
Yang penting sekarang kita wajib tolong si Nadif.
Walaupun dia musuh kita.
Sebagai anak SMA Garuda, kita wajib tolong menolong.
Kita bawa ke rumah sakit Permata.
Gimana, coklatnya berasa kan?
Kan aku sudah bilang kalau aku tuh nggak bohong, aku jujur.
Tiba-tiba ngantuk banget ya.
Ih, abang kenapa?
Eh, apa, Bang?
Apa yang dirasa, Bang? Apa?
Ih, jangan dilawan.
Kalau itu, kalau yang dirasa sama abang ini, misalnya ngantuk itu jangan dilawan.
Gak apa-apa, Bang. Udah.
Udah kuanggap abang kau ini.
Dirasain aja bang, dirasain aja bang.
Kalau udah ngantuk ini jangan dilawan, rasain aja, Bang.
Nah, ini harus tidur abang ini.
Ya, sinilah.
Paten kali.
Gue bilang apa yang coklat jangan dimakan.
Lu kenapa ikutan makan sih?
Kalau gue gak makan, yang ada dia gak makan.
Dia lumpar segini doang.
Biarin gue berusaha dong.
Ya udah sih, bawel banget.
Kita melakukan ya misi kita.
Udah bangun ntar, gimana sih bawel banget.
Nah, kan, mulai oleng kan?
Udah kalau nggak gue aja, lu di sini aja.
Jangan nyusahin gue.
Kita mainkan ini, part ini kita mainkan ini.
Lu di atas aja lah.
What, apaan sih lu?
Lu ke atas, gue ke sebelah.
Rifki nggak setuju, Pa. Kalau Papa sampai nikah sama mamanya Michelle.
Dan Rifki yakin Michelle juga punya keputusan yang sama kayak Rifki.
Lebih baik sementara waktu ini.
Sampai aku menemukan cara terbaik untuk menyelesaikan masalah ini.
Aku turutin Michelle dan Rifki yang ingin aku menjauh dari Michelle.
Aku mau kasih tahu kamu.
Aku mendadak banget, aku mohon maaf sama kamu nih.
Aku harus pergi dinas keluar kota untuk beberapa waktu yang cukup lama.
Berapa lama, Mas?
Ya, aku belum bisa prediksi sampai kapan.
Tapi memang keperluannya cukup rumit.
Atau mungkin Mas mau ketemu sama aku dulu?
Aku harus siap-siap.
Karena aku harus langsung berangkat.
Ya udah deh Mas, kamu hati-hati ya.
Nanti jangan lupa kamu kabarin aku.
Stok obat masih ada kan?
Kamu jangan lupa minum obat.
Kamu kan kalau lagi sibuk dan stres.
Pasti migrain ya kan?
Nanti aku akan kabarin kamu terus.
Kamu juga jaga kesehatan ya.
Aku pergi dulu ya.
Ini IGD di mana?
Tolongin teman saya.
Fuck. Gue salah.
Eh, itu ada petugasnya.
Mas, tolong Mas, teman saya.
Ini.
Kenapa, Dek? Dengan temannya, Dek?
Korban tabrak lari.
Kita bawa ke IGD untuk diperiksa ya.
Yuk.
Mas, udah.
Apa?
Bingung cari di mana lagi.
Ini kerupuk kulit mana sih?
Udah kelar apa belum sih?
Apa ketiduran lagi?
Iya, gue kira lu ketiduran di kamar bapaknya dinosaurus tuh.
Cuma mata gue harus gue tahan nih.
Kalau nggak gue bisa ketemu.
Jadi gini kan.
Ya udah sih.
Ketemu gak? Gue di atas nggak nemuin apa-apa soalnya.
Kamar terakhir yang.
Yang belum gue.
Yaudah, cek kalau gitu.
Ntar kangen sama jodoh lu.
Jangan lama-lama ya.
Gue pasti kangen sama jodoh gue sih. Oh ya?
Yang pasti bukan lo karena jodoh gue lah yang gak tau.
Entah berada di mana.
Cepetan, keburu bangun nanti.
Aku ngantuk banget.
Hmm.
Harus cari bukti, Michelle.
Tempat tidur kelihatannya.
Enak banget.
ini kita keliatan yang paling berharga
ini kita keliatan yang paling berharga